Pemerintah melarang mudik yang mulai efektif pada Jumat 24 April ini.
Dan diikuti sanksi bagi yang melanggar.
Sanksi diterapkan secara efektif mulai 7 Mei 2020.
Namun belum diketahui sampai kapan larangan ini berlaku termasuk sanksi yang diberikan.
Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Larangan mudik saat Ramadan maupun Idul Fitri 1441 Hijriah berlaku untuk wilayah Jabodetabek.
Wilayah yang menerapkan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB dan zona merah penularan virus corona.
Masyarakat dilarang untuk keluar masuk wilayah Jabodetabek, juga wilayah yang sudah ditetapkan.
Tidak ada penutupan jalan tol, namun kendaraan yang boleh melewati jalan tol.
Hanya kendaraan yang membawa logistik, pekerja medis, dan pekerja perbankan.
Sementara transportasi massal seperti KRL tetap beroperasi untuk memudahkan.
Lalu lintas, tenaga medis, dan pekerja di bidang perbankan serta logistik.
Presiden atau tadi Rata sudah memutuskan larangan mudik.
Jadi mempertimbangkan situasi dan kondisi berdasarkan hasil survei yang dilakukan Kementerian Perhubungan belakangan ini.
Kami lakukan itu 3 kali survei, yang terakhir adalah tanggal 13 dan tanggal 15 April.
Masih ada didapat kira-kira.
Hampir 20% warga yang bersikeras untuk melaksanakan mudik.
Meskipun sudah ada himbauan sebelumnya untuk pemerintah tidak melakukan mudik.
Jadi kita sudah sosialisasi jangan mudik atau tidak menganjurkan mudik.
Namun dari hasil survei itu masih 24% yang ingin mudik.
Atas dasar itu dalam rapat terbatas tentang pembahasan antisipasi mudik.
Melalui video conference pada Selasa tanggal 21 bulan 4 2020.
Pemerintah memutuskan untuk melakukan pelarangan mudik pada saat Ramadan.
Hijriah maupun Hari Raya Idul Fitri untuk wilayah Jabodetabek.
Dan wilayah-wilayah yang sudah ditetapkan untuk memperlakukan pembatasan sosial berskala besar.
Dan juga wilayah yang masuk zona merah virus corona.
Jadi saya kira pemerintah daerah juga nanti bisa ngatur di sana.
Larangan mudik ini nantinya tidak
Membolehkan lalu lintas orang untuk keluar dan masuk dari dan ke wilayah khususnya Jabodetabek.
Namun logistik masih dibenarkan.
Namun masih diperbolehkan arus lalu lintas orang di dalam Jabodetabek.
Atau yang dikenal istilah aglomerasi.
Transportasi massal di dalam Jabodebek seperti KRL juga akan jalan.
Untuk mempermudah masyarakat tetap bekerja, khususnya tenaga kesehatan.
Jadi saya ulangi, KRL juga tidak akan ditutup.
Dan cleaning service rumah sakit dan sebagainya.
Karena mereka banyak dari hasil temuan kami yang naik KRL Bogor Jakarta itu bekerja dalam bidang-bidang tadi.
Larangan mudik ini berlaku efektif terhitung sejak hari Jumat tanggal 24 April.
Namun bentuk penerapan sanksi yang sudah disiapkan akan efektif ditegakkan mulai 7 Mei.
Jadi strategi pemerintah adalah strategi yang bertahap.
Kalau bahasa keren militernya, saya sebut bertahap, bertingkat, dan berlanjut.
Saya ulangi ya, bertahap, bertingkat, dan berlanjut.
Jadi kita tidak ujuk-ujuk bikin begini.
Karena semua harus dipersiapkan secara matang, cermat.
Seperti diketahui, pemerintah juga baru saja menyalurkan bantuan sosial untuk masyarakat.
Khususnya wilayah Jabodetabek.
Dan sesuai arahan dari Presiden Joko Widodo, seluruh hal yang berkaitan dengan jaring pengaman sosial juga harus segera berjalan.
Nah, atas itulah pemerintah memutuskan untuk melarang mudik pada tahun ini.